Fogging itu nggak menjamin demam berdarah hilang, Amalia. Jadi harus tetap jaga kebersihan ya.
Aduh, untung aja kita udah pakai masker ya enggak? Ya dong. Eh, kalian itu ya, kalian itu harusnya jangan.
Pakai masker, pakainya helm. Biar jadi kayak nyamuk. Enak aja nyamain kita jadi nyamuk.
Barangan. Eh, udah, udah. Ya Allah, kenapa sih sukanya berantem mulu? Ingat nggak ini bulan apa?
Bulan puasa harusnya kalian itu tahan amarahnya.
Ah, Lukman, kamu tahu di mana kebakarannya?
Ustadz, mending saya inget-inget.
Dulu ya. Oke, bentar. Jadi ada asap tebal, tebal banget dekat ruang kelas. Oh, iya. Jadi kami yakin banget kalau itu kebakaran. Ya, teman-teman. Yakin banget, Pak Ustadz. Saya baru inget. Itu.
Asap yang ada di kelas itu, ini tolong semuanya dengerin ya. Jadi asap yang ada di belakang gedung.
Kelas itu karena lagi ada fogging, bukan karena kebakaran.
Iya betul, fogging ya.
Ya kan dikirain kebakaran. Lagian asapnya tebel banget. Itu bikin kaget aku aja sih. Aduh, Pasri.
Srikiti, katanya sedikit zaman now. Tapi ngasih informasi udah kekinian banget sih. Itu fogging tuh.
Buat ngebasmi.
Serangga sama ngebasmi Pasrikiti sekalian. Kasih berita hoax aja deh ah. Makanya jangan mau dibohongin sama anak kecil. Ah, nggak mau bohongin aja. Pak Ustadz, Trio Bemo kabur, Pak Ustadz.
Tadi kan di sini kan? Iya. Ya udah Ustadz, Pasrikiti, kita nggak perlu main salah-salahan lagi.
Ya, anggap aja kita ambil ini buat pelajaran ya. Jadi kita jangan sampai mengulangi lagi ini ya.
Ingat, kalau ada berita apa pun yang masuk, kita.
Cross check dulu atau kita tabayun terlebih dahulu ya. Fahim tum semuanya? Oh ya, khusus untuk santriwan dan santriwati, Ustadz harap kalian semua bisa selalu menjaga kebersihan.
Lingkungan ya. Kalau ada sampah sedikit langsung dibersihkan agar tidak menjadi sarangnya sarang.
Nyamuk ya. Maaf Pak Ustadz, semuanya sudah dipogging, tinggal halaman dan jalan pesantren yang belum. Oh. Oh.
Apa itu 3M? Menguras, membersihkan, dan mengubur. Oh, itu ya. Paham dah kalau. Paham kan? Paham. Maju. Aduh, aduh. Masih lagi aja. Sini. Ayo, sini gini.
Aduh, perasaan tadi sampahnya udah dikit, kenapa jadi banyak lagi ya?
Duh, ya namanya juga sampah harus rajin dibersihin rek, ben apik tenan.
Aduh. Kal, bantuin aku, Kal. Berat ah. Wah, iya.
Kamu jangan berantakin sampahnya dong. Kita udah capek-capek beresin nih.
Ya Kak, maaf banget Kak, maaf banget. Itu ada kecoa Kak, soalnya oh jijik ngeliat kecoa. Karena.
Namanya juga sampah.
Numpuk, yo akeh kecoa. Nih, kalau kayak gini nih, berantakan kayak gini bisa jadi sarang.
Penyakit. Nanti jadi nih elek tenang. Oh, jadi jelek. Jadi lama lagi kita bersihin.
Jadi kotor. Udah ya, oh minta maaf.
1, 2, 3, 4. Naikin lagi. Strawberry, mangga, apel.
Dengar ya, kalian bertiga itu.
Jangan sampai mengganggu kalian lagi main.
Sekarang itu kan lagi bulan puasa.
Harusnya kalian itu.
Bukannya malah main karet.
Kok kalian bertiga nggak pakai masker lagi?
Dasar anak gak tahu kesehatan.
Butet sekarang itu lagi di fogging.
Harusnya pakai masker.
Ya, kalau satu, dua, tiga itu.
Kayak kita nih. Betul banget. Harus tetap pakai masker.
Biar asapnya itu nggak terhirup.
Ke hidung kita.
Maksud kalian itu apa?
Ya suka-suka kita.
Jadi kalian yang ngurus? Tahu.
Ya orang dikasih tahu juga.
Waalaikumsalam Ustazah.
Kenapa sih pada teriak-teriak aja?
Sini sini Ustazah kasih tahu ya.
Kalian itu harus.
Jaga kesehatan sama jaga kebersihan ya.
Aduh, tenang aja kali Ustazah.
Kan udah di fogging.
Nggak menjamin demam berdarah.
Ya, jadi harus tetap jaga kebersihan ya.
Aduh, untung aja kita udah pakai masker ya enggak?
Eh, kalian itu ya.
Kalian itu harusnya jangan pakai masker.
Biar jadi kayak nyamuk.
Enak aja nyamain kita jadi nyamuk.
Ya Allah, kenapa sih?
Sukanya berantem mulu.
Harusnya kalian itu tahan amarahnya.
Emangnya kalian mau puasanya batal gara-gara marah?
Enggak.
Ya udah kalau gitu baikan ya.
Trio Bemo, kalian bertiga pada mau ke mana?
Pada mau ke mana?
Kita mau keluar, Pastor Kitty, kita mau beli.
untuk anti nyamuk

Pasrikiti, karena nanti malam itu pasti banyak nyamuk.
Karena di Kunanta lagi banyak banget nyamuknya.
Cuman udah dapat izin dari Ustadz Musa belum?
Kalau nggak ada izin belum bisa keluar.
Udah dapet izin?
Kalau nggak dapat izin dari Ustadz Musa yang mulia dan santun.
Berarti nggak saya bukain.
Ya udah, mendingan saya bawa buat tampan.
Aku punya ide.
Nunggu Pasrikiti itu sampai tidur.
Pules, terus baru deh.
Kunci nanti jatuh kita ambil.
Aku itu udah berpengalaman.
Masalah begini mah kecil.
Ambil itu.
Bemo ngapain tuh ya?
Ada apa, Ustadz?
Kayak melakukan suatu hal yang aneh ya.
Ngapain tuh di situ tuh?